Pasca kemenangan Khofifah Emil Dardak, ucapan selamat terus berdatangan.
Termasuk dari Agus Harimurti Yudhoyono.
Minggu pagi, putra sulung Presiden RI ke-6 ini, Susilo Bambang Yudhoyono,
Secara tidak sengaja bertemu dengan Khofifah di acara Car Free Day di Jalan Darmo.
Keduanya pun saling puji.
Suasana Car Free Day di Jalan Darmo, Surabaya, Minggu pagi nampak berbeda dari biasanya.
Putra sulung Presiden Susilo Bambang Yudhoyono, yakni Agus Harimurti Yudhoyono,
Yang menggelar lari pagi menyapa puluhan warga yang sedang berolahraga.
Kehadiran AHY ini spontan langsung menjadi target swafoto warga bersama mantan calon gubernur DKI Jakarta ini.
Namun hal yang lebih mengejutkan lagi di tengah-tengah kegiatan.
Ahy justru secara tak sengaja bertemu calon gubernur Jawa Timur terpilih.
Hitung cepat, Kofifah Indar Parawansa yang kebetulan berada di lokasi yang sama.
Kedua tokoh politikus ini pun langsung bersalaman dan berfoto bersama.
Keduanya memang dijadwalkan melakukan pertemuan di Surabaya.
Selain untuk memberi selamat kepada Kofifa, pertemuan ini juga membahas agenda Pilpres.
2019. Beberapa tokoh sih memang memberikan ucapan selamat, ada yang by phone, ada yang lewat apa-apa, macam-macam.
Terus mengalir ya, Bu, ya, ucapan selamatnya, Bu.
Ya, alhamdulillah banyak sekali yang memberikan support.
Selain bertemu dengan Soekarwo dan Kofifah.
Agus Harimurti Yudhoyono juga akan keliling Jawa Timur.
Untuk berkonsolidasi dengan pengurus DPD Demokrat di sejumlah daerah.